Jelang penutupan pendaftaran, tapi belum juga ada calon-calon yang mendaftar. Bahkan tadi
Saya di KPU belum mendengar adanya selentingan-selentingan karena jika para calon itu akan mendaftar pasti terlebih dahulu akan memberitahukan kepada.
Menjelang penutupan pendaftaran belum juga ada orang yang atau capres atau cawapres yang kemudian mendaftarkan. Mari kita akan membahas dinamika kegalauan.
Jelang pendaftaran capres dan cawapres ini masih bersama kita malam hari ini ada analis politik Ray Rangkuti. Bang Ray, terima kasih sudah mau bertahan agak.
Panjang di sini karena nampaknya detik demi detik peristiwa politik terus berubah ya. Sangat dinamis memang. Menurut Anda apa yang paling mengejutkan dari proses politik ini? Kalau di kubu Pak Prabowo munculnya nama Sandiaga Uno. Oke. Ya kan, yang itu sudah terkonfirmasi, nama itu masuk dalam radar ya? Oh,
Disebut misalnya PAN juga menyatakan kalau nama Sandiaga Uno yang disodorkan kita bisa diskusikan gitu. Kalau dibandingkan misalnya tetap berpegang pada AHY.
Jadi boleh juga UAS tidak bisa dicalonkan atau tidak diterima oleh partai yang lain, tapi kalau konteksnya adalah Sandiaga Uno, PAN siap menerima gitu ya. Meskipun jadinya double Gerindra kan? Ya, itulah yang kemudian jadi bahan perbincangan mereka. Tapi setidaknya figur Sandiaga muncullah sebagai figur alternatif lain sekarang gitu. Itu yang
Terbaru kelihatan di kubunya Pak Prabowo gitu. Tapi kalau kita lihat di kubunya Pak Jokowi, itu penolakan yang kelihatan keras dari apa namanya warga NU atau.
Jadi makanya istilah saya itu adalah satu kubu yang belum solid, satu kubu yang lain adalah sudah solid tapi menuju retak gitu. Menuju retak. Seberapa besar apa potensi retaknya? Tapi kalau kita lihat kan ada clue-clue terkini nih kan perkembangannya.
Tadi Romi mengatakan ada 10 nama, kemudian katanya muncul dari 5 jadi 3. Sekarang ada clue baru. Clue-nya itu dari Romi seperti apa? Kita dengarkan lagi yuk clue-nya Romi yuk. Awalannya M. Ya. Yang kedua, ya. Yang kedua tidak keluar dari 10 nama yang sudah pernah saya sampaikan. Kan saya sudah tegaskan waktu itu. Percayalah, tidak akan pernah keluar dari 10 nama yang saya tegaskan. Hanya waktu itu kan banyak.
Banyak orang yang meragukan statement saya, percayalah statement Ketua Umum P3 itu paling benar. Kalau soal apa, kan tadi Pak Jokowi sudah menyatakan.
Pokoknya yang paling tahu utamanya Romahurmuziy. Jangan lupa awalannya M juga, M Romahurmuziy kan begitu. Jadi itu lebih dari keras itu gitu. Dan dari 10 nama itu kan ada Ma'ruf Amin, ada Mahfud MD, ada Moeldoko, ada Muhaimin Iskandar, ada Mulyani.
Gitu, ada Mbak Susi, gitu. Ada Mas Erlangga. Jadi kita tunggu saja dari pengumuman beliau, karena sudah saya sampaikan bahwa nama ini sudah kita berikan.
Kehormatannya kepada presiden untuk menyampaikan. Nah, sebelumnya Romi sendiri, sebelum kita membahas itu, Mas apa Bang.
Juga kita lihat dulu cuitan Romi yang kemudian membuat heboh dunia jagat politik Indonesia. Boleh ditampilkan beberapa cuitan.
Cuitan Romi yang mungkin saja bisa kita interpretasikan ya. Nah, ini intinya Romi mengungkapkan nama-nama bahwa orang ini mewakili ormas terbesar, kemudian punya pengalaman, hurufnya M. Kalau dari nama-nama, oke, siapa cawapresnya yang
Jelas melengkapi pelangi NKRI, Bang Rey, mengikuti pola nasionalis religius berarti mewakili kelompok religius ya, Islam politik gitulah ya. Sebagaimana sejak Desember 2017 yang lalu secara konsisten saya sampaikan.
Dia juga punya pengalaman paling luas dalam segala ranah pemerintahan. Oke, next. Kita lihat Twitternya atau cuitannya yang lain yang buat heboh di mana-mana memang Mas Romi ini ya. Dia juga mewakili warna religiusitas ormas Islam paling
Besar di Indonesia yang sudah malang melintang dalam aneka jabatan publik sejak reformasi dan yang pasti seperti sudah saya tegaskan tidak akan.
Keluar dari 10 nama yang saya pernah sampaikan. Ayo siapa? Nah, ini akan dengan mudah orang kemudian menebak nama Ma'ruf atau Ma'ruf maksud kami Mahfud MD atau ada nama-nama yang lain kan ada juga kalau NU yang M ada Muhaimin, Mahfud, ya. ada Ma'ruf. Kalau saya lihat dari dua sumber ya. Sumber pertama tentu saja salah satunya dari Bung Romi ya. Tapi sumber yang kedua adalah penolakan PBNU terhadap nama Mahfud itu gitu. Artinya kalau di apa namanya dikumpulkan memang.
Kelihatan mengkerucut kepada nama Pak Mahfud MD gitu ya. Satu kriteria-kriteria yang disebutkan oleh Pak Romi, tapi pada saat yang bersamaan ada penolakan terhadap yang namanya Mahfud MD. Harusnya reaksinya bahagia gitu ya. Enggak, kalau sekiranya bukan Mahfud MD yang disebutkan ini kan tidak perlu ada.
Penyebutan nama dari PBNU. Harusnya happy-happy saja, justru malah gitu ya. bahkan mereka tidak Terlalu, ya mereka juga nggak tahu siapa namanya kan, kira-kira gitu ya. Untuk apa direaksi, tapi reaksi PBNU itu mengkonfirmasi sebetulnya pada tingkat tertentu siapa nama yang disebutkan atau kriteria yang disebutkan oleh Bung Romi itu yang mengacu kepada Pak Mahfud MD. Gitu. Sebelum masuk ke reaksi PBNU yang kemudian mengejutkan kita juga, saya mau nanya apa lupa jadi Bang Rey ya. Apa namanya, kalau kita baca, menurut Anda ini betul-betul
Nyata, real, atau ini hanya gocekan politik saja, pengecohan saja? Mungkin kalau nama Mahfud itu sudah agak final ya, mungkin ya. Sebelum tentu saja ada pernyataan dari PBNU yang mengatakan tidak.
Setuju pada figur Pak Mahfud. Mungkin pada awalnya ada dua ya, nama yang masih tetap dipegang oleh Pak Jokowi antara A atau B gitu ya. Tapi begitu makin mengeras kepada Pak Mahfud itu, nah ini yang reaksi yang.
Terakhir dari PBNU. Saya pikir tidak bisa disepelekan oleh apa namanya ya, oleh Pak Mahfud reaksi yang, oh, sorry, oleh Pak Jokowi reaksi yang cukup besar dari PBNU ini, karena bacaan saya begini, kalau PBNU itu Anda boleh nggak ambil kader dari kami, itu Ma'ruf Amin, entah itu Pak Said Akil maupun Muhaimin Iskandar, tapi jangan.
Juga ambil kader yang kami tidak dukung atau kami tidak happy kan, kira-kira gitu ya. Jadi pernyataan PBNU terhadap hari ini yang kita baca dengan keras itu pada tingkat tertentu menyatakan apa namanya rasa tidak happy mereka terhadap nama Mahfud MD sebagai calon wakil presiden. Bang Rey, kita lihat yuk bagaimana reaksi PBNU yang dalam
Jam terakhir menimbulkan atau bereaksi yang cukup keras dan cukup cepat terkait dengan nama huruf M ini ya. Kita lihat nih. Nah, ini dari Kiai Ma'ruf ya.
Jokowi pilih non NU, Maruf Amin, wabillahi taufik wal hidayah. Nah, ini Artinya N, lu Gua N gitu bahasa Wassalam ya, kalau bahasa anak muda lu gua N, gitu ya. itu seperti kata penutup. Wassalam. Wassalam, ya. Lu gua N, ya. Kita next, kita lihat tampilan berikutnya Said Agil, Mahfud MD belum pernah jadi kader NU. Oke, nanti kita akan
Juga Bang Rey ya. Kita lihat lagi respon berikutnya. Justru yang berbeda dari Yeni Wahid yang juga merupakan meskipun tidak masuk struktur NU tapi.
Juga punya basis kultural yang kuat karena putra Abdurrahman Wahid, mendiang Abdurrahman Wahid.
Yeni Wahid mengatakan bahwa saya jamin Mahfud MD adalah kader NU Tulen. Oke. Apa yang mendasari tiba-tiba NU bereaksi sangat
Keras dan bahkan kalau gini akan sangat mudah sebenarnya mengidentifikasikan Pak Mahfud itu sebenarnya kader NU gitu ya. Tapi kok tiba-tiba muncul pernyataan yang sangat keras bahwa Mahfud bukan kader NU gitu, Bang Rey. Ya, tidak ada yang bisa kita tafsirkan.
Kecuali memang ada keberatan pada nama ini gitu. Nah, apakah kenapa keberatan pada nama ini saya tentu kurang tahu persis ya. Mengapa begitu berat keberatan apa namanya khususnya NU kepada nama Pak Mahfud gitu ya. Kalau misalnya disebutkan tadi kan ada disebutkan misalnya tinggal.
Jokowi gitu. Saya sih tidak terlalu yakin ya. Selama itu menurut saya barisan hurufnya Jokowi akan PBNU akan meninggalkan Jokowi kalau yang dipilih Mahfud gitu. Tapi kalau selain Mahfud bagaimana? Dugaan saya mereka akan tetap di dalam. Nah, ini.
Soal lebih pada figur terhadap Pak Mahfudnya. Kenapa Mahfud menjadi sosok yang resisten gitu, Bang? Itu yang saya kurang paham sekali. Tetapi apa namanya, berbagai reaksi ini menunjukkan kepada kita ada ketidaksukaan atau ketidakhappyan terhadap figur namanya Pak Mahfud MD. Anda melihat ini konflik lama, kalau kita lihat kan Mahfud sangat dekat terpersonifikasikan dengan
Dur gitu ya, terutama setelah konfirmasi dari Mbak Yeni yang kemudian menegaskan bahwa oke di kubu Gus Dur. Apakah ini jadi konflik lama di tubuh NU dan PKB antara kubu Gus Dur dan kubu Muhaimin gitu? Bisa ya, tapi menurut saya itu bukan faktor dominannya.
Jadi jujur saya kurang bisa mengerti sekali. Nah, itu mungkin yang akan kita cari tahu ya, kenapa sampai figur seperti Pak Mahfud itu direaksi secara negatif oleh sangat kuat negatifnya ya oleh PBNU gitu. Karena pada saat
Yang bersamaan Mereka selalu mengatakan kami tidak mendukung, tidak ya, meskipun merekomendasikan nama itu terserah kepada Pak Jokowi gitu. Itu menarik memang. Tapi kalau kepada figurnya Pak Mahfud mereka mengatakan tidak. Itu yang menarik ya gitu loh, Pak. Jadi diserahkan kepada Pak Jokowi, memang kami menyodorkan nama, tapi ujung-ujungnya silakan.
Dari koalisinya Pak Jokowi bukan karena persoalan.
Figurnya Pak Mahfud kira-kira ya, atau misalnya karena Cak Iminnya merasa bahwa dia lebih ingin jadi calon presiden di kubu yang lain gitu.

Konsideran buat Jokowi dalam 1-2 hari ini menentukan pilihan atau ini justru tidak akan jadi konsideran sama sekali? Saya pikir ini akan jadi konsideran berat beliau karena
Dengan PBNU itu adalah.
Pekerjaan yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Selama 4 tahun ini. Melakukan.
Koordinasi, terus bersilaturahmi.
Mengundang tokoh tokoh NU.
Mengadakan pengajian pengajian macam macam.
Tablik akbar, datang ke pesantren-pesantren.
Yang dikelola oleh Pak Jokowi.
Sedemikian besar kan kira kira gitu ya.
Terhadap apa namanya itu artinya.
Pak Jokowi sangat sungguh sungguh.
Menjalin hubungan dengan PBNU. Sesuatu.
Yang sebetulnya kita bisa pahami.
Karena beliau ingin menghadapi.
Politisasi sara yang makin kencang juga.
Dihadapkan kepada beliau pasca.
Pilkada DKI Jakarta gitu. Jadi akan banyak ruginya.
Kalau kemudian ini berpindah.
Apa yang dibangun selama ini kan sepertinya.
Akan kehilangan ya setengahnya.
Setidaknya dari apa yang dibangun oleh beliau.
Karena itu signifikan. Meskipun belum tentu.
Basis masa NU juga mengikuti perintah.
Kalau soal berapa.
Besarnya kita nggak tahu. Tapi sudah.
Akan jelas akan banyak yang berpindah.
Dukungan begitu PBNU mengatakan.
Seperti tadi, wabillahi taufiq itu tadi ya kan.
Wal hidayah itu artinya.
Jokowi tidak bisa menganggap sepele.
Dan oleh karena itulah malam ini.
Kita dengar misalnya ada rencana.
Pertemuan ketua ketua partai di.
Di Teku Umar.
Gitu menurut saya karena mereka juga agak terkejut.
Dengan respon yang diberikan oleh PBNU.
Dan ini menjadikan apa?
Volatilitas atau dinamika jadi lebih rumit.
Lebih rumit karena seperti yang saya sebutkan tadi.
Adalah koalisi solid yang menuju.
Retak kan kira-kira gitu ya.
Sementara koalisinya Pak Prabowo ini.
Koalisi yang belum solid solid juga.
Belum solid solid juga, tapi ada bocoran baru.
Kalau dari apa namanya kubu Jokowi.
Ada bocoran baru.
Inisialnya M, kalau dari kubu Prabowo.
Inisialnya A nih, kita dengar nih bocoran ini.
Dari Rahmawati Soekarno Putri.
Ya, ini memang yang terakhir.
Ada dua nama kandidat.
Tapi hari ini akan diputuskan.
Yang ini apa yang itu gitu ya.
Saya belum berani, tapi kalau saya ditanya pribadi.
Mungkin kemarin dari.
Pak Roy Suryo sudah sempat.
Ada inisial A misalnya begitu.
Tunggu aja nanti detik-detik.
Generasi muda A ini.
Generasi muda atau di atas generasi muda?
Generasi muda lah, lebih dikatakan.
Nah, dengan kode-kode ini
Udah makin titik terang.
Titik cerahnya semakin kelihatan atau?
Kalau sebetulnya Pak Prabowo.
Berani mengambil inisiatif ya.
Saya pikir tidak susah bagi beliau sebetulnya.
Karena betapapun kelihatan keras sekali.
Penolakan PKS terhadap nama.
Tapi kalau Pak Prabowo sudah mengambilnya sebagai.
PKS juga nggak akan bisa ke mana mana.
Akan tetap ikut.
Anda yakin PKS tidak punya kartu truf yang terlalu banyak?
nggak ada truf
Nggak ada kartu truf.
Karena mereka mengunci diri mereka.
Sejak dari awal dengan Gerindra gitu.
Dan tidak membuka ruang untuk kemudian mencari alternatif.
Alternatifnya itu kan kemudian berharap.
Ada PAN, ada PKB yang membentuk koalisi.
Tapi itu juga nggak mungkin.
Bagaimana mempertemukan basis massa.
NU dengan basis masuk PKS.
Itu sulit dibayangkan akan bisa bertemu gitu.
Dan kalau PKB dan PAN saja itu tidak akan cukup?
Kalau PAN dengan PKS nggak cukup.
Kalau PKS dengan PAN nggak cukup.
Kalau pandangan PKB?
Kalau PAN dengan PKB masih kurang.
Satu atau satu dua suara gitu.
Jadi tetap membutuhkan tiga partai.
Kecuali Demokrat yang mereka gandeng.
Tapi kan Demokrat sudah berhubung dengan apa namanya.
Nah, oleh karena itulah kemudian nggak ada pilihan menurut saya bagi PKS.
Kecuali ya tetap hanya bersama dengan Pak Prabowo gitu.
Karena mereka membangun imajinasi yang secara hitam putih.
Bahwa calon presiden mereka ini hanya Pak Prabowo.
Meskipun belum mereka deklarasikan secara formal.
Nah, oleh karena itu sebetulnya kalau Pak Prabowo nya.
Punya bukan apa ya, mau saja mengatakan.
Kalau inisial A itu adalah AHY ya sudah.
PKS akan dengan sendirinya mengikut gitu.
Mungkin hanya PAN yang agak kita sulit mencoba.
Akan kita lihat seperti apa besok gitu.
Kalau dia tetap deklarasi kepada Prabowo ya.
Artinya akan menguntungkan Pak Prabowo untuk mengatakan si A itu tadi.
Nah, soal PAN ini menarik.
Rakernas dibentuk atau diselenggarakan.
Tanggal 9, satu hari jelang masa deadline pendaftaran.
Ini kan menunjukkan kepada kita betapa susahnya mengambil keputusan itu gitu.
Karena ini Rakernas yang saya rasa sudah tertunda berkali-kali ini.
Menurut Anda alasan apa yang tertunda?
Kalau tadi kan.
Harus dibaca memang ini kan nasib pan ini.
Bukan hanya soal mereka dapat apa di calon presiden.
Tapi nasib partainya juga keangkat apa enggak.
Sebab kalau nggak keangkat.
Kalau dilihat di berbagai survei.
Nasib PAN ini belum tentu lolos parliamentary threshold gitu.
Oleh karena itu yang lagi-lagi.
Saya pikir pernah di forum ini saya katakan.
Pilihannya bagi PAN itu hanya ada dua.
Dikenang gitu ya.
Dikenang itu bisa ada dua.
Dia dapat kursi di parlemen.
Atau dikenang karena mereka punya anggota kabinet.
Atau wakil mereka, anggota mereka ada di kursi kabinet.
Yang potensi menangnya sejauh ini menurut survei ada di kubunya Pak Jokowi.
Semakin jelang pendaftaran semakin mana yang lebih dekat potensi itu, Bang Rey?
Kalau kelihatan reaksi yang bolak balik ini.
Saya pikir dalam kondisi 50-50.
Kita lihat besok lah seperti apa.
Meskipun mungkin di basis masanya.
Nggak ada pilihan kecuali kepada Pak Prabowo gitu.
Tapi kan elitnya ini akan membaca hal yang lain.
Kalau di Pak Prabowo kita nggak dapat kursi wakil presiden.
Yang kita calonkan pun tidak diterima misalnya ya.
Tingkat elektabilitas juga tidak menambah.
Apalagi kalau misalnya Salim Said yang dijadikan sebagai wakil presiden.
Salim Segaf maksudnya.
Salim Assegaf yang dijadikan sebagai wakil presiden.
Lebih tidak menambah elektabilitas kepada pan gitu.
Ya tentu saja.
Tidak ada kesulitan sangat utama bagi pan ini.
Untuk pindah kepada Pak Jokowi.
Kalau dalam kerangka pertimbangan pragmatis gitu.
Meskipun tentu harus ada penjelasan secara moral.
Secara etik maupun secara politis kepada basis masa mereka gitu.
Menurut Anda akan ada keputusan nggak dalam waktu dekat?
Atau justru akan ada skenario yang memanfaatkan potensi.
Dua kali perpanjangan 7 hari itu.
Menjadi celah.
Celah untuk bisa menaikkan nilai tawar.
Juga termasuk ini.
Bagaimana JK juga kartu trufnya hidup kembali.
Kalau misalnya memang perpanjangan pendaftaran 7 x 2 itu betul betul diberlakukan.
Kita bahas yuk, Bang Rey.
Tapi di segmen berikutnya kita punya waktu 3-4 menit lagi.
Tapi kita akan break dulu.
Kita akan kembali usai jeda.
Waktu kita singkat sekali, Bang Rey, tadi Anda katakan PKS kartunya semakin redup.
Apa yang bisa membuat kartu PKS menjadi lebih hidup kembali dalam negosiasi antara Prabowo dan SBY?
Ini kan PKS di tengah-tengah antara hubungan Prabowo dan SBY ini.
Saya rasa kalau mereka memunculkan tokoh baru sangat mungkin.
Yang bisa diterima, misalnya siapa?
Ya kalau tidak, kalau katakanlah misalnya dari partai mereka ada nama Anies Mata.
Yang lebih diterima oleh semua partai politik.
Pun juga lebih diterima oleh pasar.
Tapi secara politik bukannya Anies Mata kemudian.
Ini justru poin bagi mereka.
Kalau kemudian mereka misalnya mencalonkan Anies Mata sebagai calon presiden.
Wakil presiden untuk kubu Prabowo.
Itu artinya sekaligus mereka konsolidasi internal.
Perpecahan yang selama ini diakibatkan karena kubunya Anies Mata dianggap tidak diakomodir.
Itu dengan sendirinya akan dapat terakomodasi.
Jadi double keuntungan.
Tapi bagi Prabowo juga menurut saya menguntungkan.
Karena yang dibutuhkan oleh Pak Prabowo ini kan sekarang adalah figur.
Yang lebih menarik kepada pemilih milenial ini ya.
Yang simbol simbolnya tidak melulu soal agama.
Kan kalau Pak Prabowo ini kan sudah di kanan sekali lah ya.
Dicitrakan sedemikian rupa.
Pak Prabowo sendiri dalam banyak kesempatan mengaku sebagai bagian dari.
Kalau dia partainya macam macam dan semuanya jelas beliau berada di tengah gitu.
Tapi selama ini kan beliau dicitrakan di kanan.
Dan beliau juga tidak terlalu membantah situasi itu.
Bahkan pada tingkat tertentu mengakumulasinya kira kira begitu.
Nah, oleh karena itulah kemudian mereka butuh figur.
Yang lebih menariknya kepada kanan itu.
Jadi kalau situasi ini masih memungkinkan ya didorong oleh PKS ya.
Kemudian saya pikir itu lebih didialogkan ya.
Kalau tidak ya mungkin figur seperti ahy akan apa.
Sandiaga mungkin bisa diterima karena masih punya irisan dengan PKS.
Kira kira khususnya di pilkada DKI Jakarta gitu.
Oke, kalau kita lihat kerumitan tidak hanya terjadi di koalisi Prabowo.
Memungkinkan nggak ada poros ketiga?
Karena kalau udah besok.
Kecuali kemudian ada satu partai atau satu calon itu yang dengan sengaja tidak mendaftarkan diri sehingga harus diperpanjang.
Jadi kalau diperpanjang satu minggu bisa ada poros ketiga.
Tapi kalau kemudian kedua duanya tetap mendaftarkan diri dengan calon presiden ya tidak ada lagi.
Mungkin nggak semua partai partai kemudian calon-calon juga kemudian punya gentleman agreement.
Kita perpanjang saja deh.
Saya pikir bukan di antara mereka kompromi ini ya.
Saling lirikan supaya diperpanjang.
Tapi memang kalau dilihat sekarang ini kebutuhan mereka yang belum menyelesaikan masalah wakil presiden ini punya potensi besar bahwa ini akan diperpanjang sampai 7 hari ke depan.
Itu yang saya sebutkan tadi, Pak Prabowo belum juga solid.
Di kubunya Pak Jokowi malah mulai retak.
Artinya membutuhkan waktu untuk sama sama melakukan konsolidasi.
Bang Rey, kita akan melihat bagaimana perkembangannya.
Terima kasih atas perbincangannya.
Kita akan terus menantikan apakah akan betul-betul solid dalam waktu 1-2 hari ini menjelang pendaftaran.
Kalau bahasa Maduranya solid itu justru sulit, Bang.
Apakah akan sulit atau solid?
kita akan lihat perkembangannya
terima kasih pak rek atas perbincangannya
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Saya Budi Adiputro.